Sementara itu, TikTok Indonesia meminta pemerintah mengkaji ulang rencana pelarangan platform social commerce.
Rencana ini dinilai justru dapat menghambat inovasi serta merugikan pedagang dan konsumen Indonesia.
Hampir 2 juta bisnis lokal di tanah air tumbuh dan berkembang karena kehadiran social commerce.
Anggi menambahkan pemisahan media sosial dan e-commerce dalam platform berbeda akan menghambat inovasi.
Serta dapat merugikan pedagang maupun konsumen.
Anggi berharap agar pemerintah dapat memberikan kesempatan yang sama bagi TikTok.